Banyak lembaga pendidikan yang membuka jurusan teknologi informasi.
Itu belajar dari mana, Lais?
Tapi coach sendiri sepedahan baru baru ini ya atau dulu udah sempet sering sepeda?